Cukup isi perutnya aja.
Isi perut itu ibu iris kecil-kecil buat sate.
Mereka juga gak bakalan tahu.
Kalau itu bukan kambing.
Tapi cuma isi perutnya aja.
Bahar, perbuatan kamu itu sama saja dengan menipu orang ya.
Orang itu mau melakukan akikah itu dengan daging kambing asli.
Bukan sama ini, cuma ususnya.
Apaan sih, Pak, teriak-teriak?
Kita buka usaha terima pesanan akikahan yuk.
Lagian aku kan gak bisa masak.
Udah deh, Pak, Bapak kerja aja kayak biasa.
Kan enak tuh.
Duitnya banyak lagi.
Yang mencuri uang dan perhiasan.
Dari rumah warga yang kosong itu adalah saya.
Saya hampir saja ketahuan sama warga.
Waktu mau mencuri.
Untung aja warga nggak mengenali wajah saya.
Aku gak mau mencuri lagi.
Aku mau buka usaha aja.
Jadi selama ini pencuri yang diomongin warga itu kamu?
Makanan.
Buat itu dari.
kamu mau keyour for masa
Selama ini.
Heart.
Ibu sangat kecewa sama kamu.
Lebih baik ibu pergi dari sini.
Udah deh, Pak.
Tenaga ibu kita perlukan.
Untuk masak pesanan akikahan.
Iya juga ya.
Lebih baik aku kerja di sini aja.
Nggak digaji juga nggak apa-apa.
Asal aku punya tempat tinggal.
Ibu tidak mau ikut sama kamu.
Ibu tidak mau makan rezeki yang tidak halal.
Bahar nggak mau mencuri lagi.
Bahar mau usaha yang halal.
Usaha.
Ibu harus pulang.
Ibu bantuin Bahar.
Ibu kan pinter masak.
Kalau ibu nggak mau,
Baru mencuri lagi.
Jangan mencuri lagi, Nak.
Ayo.
ibu orangk station
Ibu berapa?
300.
Pak. 150.

Terima kasih banyak, Pak.
Saya mau pesan isi perut kambing, Pak.
Nggak perlu daging kambing.
Kalau buat akikahan.
Cukup isi perutnya aja.
Isi perut itu.
Ibu iris kecil-kecil.
Mereka juga gak bakalan tahu.
Kalau itu bukan kambing.
Tapi cuma isi perutnya aja.
Perbuatan kamu itu sama saja.
Dengan menipu orang ya.
Orang itu mau melakukan akekah itu.
Ini cuma ususnya.
Orang sengaja melakukan akekah itu.
Terus maunya ibu bagaimana?
Terima pesanan untuk akikahan.
Terus Bahar mencuri lagi?
Eh, tidak, tidak.
Yang ibu mau itu.
Kamu usaha yang jujur.
Mencuri dan menipu seperti ini, Nak.
Kardus buat tempat makanan itu ya.
Itu kardusnya kecil-kecil.
Itu dus buat kue, nak.
Bukan buat nasi.
Ibu gak usah bawel deh.
Tugas ibu tuh cuma masak.
Kalau udah mateng.
Masukin ke dus-dus itu.
Udah gak usah ikut ngatur, kenapa sih?
Ampuni hamba karena telah mendukung perbuatan anak hamba.
Hamba melakukan ini karena gak mau anak hamba menjadi pencuri lagi.
Tolong ya Allah.
Sadarkan anak hamba dan mantu hamba.
Agar dia mau mencari rezeki dengan
Cara yang benar.
Kok dusnya kecil-kecil amat sih?
Gak sesuai sama pesanan.
Itu memang sudah harga standar, Bu.
Dengan pesanan ibu itu udah harga khusus.
Kalau uang dengan segitu mana bisa.

Dus. Udah ya, Bu.
Saya permisi dulu.
Iya deh, Pak.
Ini kok gulai kambingnya?
Kok usus semua?
Dagingnya nggak ada.
Potongan satenya ini kecil-kecil.
Ngapain pesan masakan akekahan melalui online segala?
Jadinya kita tidak bisa melihat kambing yang dibeli yang mau dimasak buat akekahan.
Ya udah, Pak, Ibu besok datangin aja alamatnya.
Ibu mau komplain.
Ya udah, Ibu komplain lagi besok.
jangan lupa pak
papahan keluar papahan
Kita dobrak saja pintunya, Bu.
Yuk kita dobrak aja pintunya yuk.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ngapain kalian mau mendobrak pintu rumah saya?
Kita mau ketemu Pak Bahar yang punya usaha akekahan.
Iya betul, kita mau ketemu Pak Bahar.
Kita mau komplain, kita mau minta ganti rugi.
Apa yang dia pesan tidak sesuai.
Pak Bahar tidak tinggal di sini.
Dan saya juga tidak tahu dia tinggal di mana.
Dia cuma ngontrak di sini.
Dia ternyata udah punya niat nipu kita.
Sampai jumpa lagi.